Indonesia, negeri yang kaya akan budaya dan merupakan bagian dari tradisi luhur bangsa.
Ragam budaya tersebut tercermin salah satunya melalui kain tradisional yang dimiliki oleh beberapa daerah di Indonesia dengan ribuan corak dan motif.
Sebagai bank sentral, BI hadir dalam menjaga dan mengembangkan potensi serta citra budaya lokal yang membuat masyarakat semakin berdaya.
Dengan memajukan berbagai program pengembangan UMKM sebagai upaya penciptaan pusat-pusat aktivitas ekonomi baru sekaligus melestarikan citra budaya daerah.
Desa Papringan Purwokerto, kampung batik yang terkenal sejak 20 tahun lalu di Kabupaten Banyumas ini.
Sayangnya, bakat alami itu hanya menjadikan sebagian besar penduduk Desa Papringan sebagai buruh batik.
Nggih, riyin mboke kula nyerat nggih nyambi niki njahit. Lajeng niki mendheti batikan teng Banyumas ngantos duka pinten.
Ratus lembar kathah teng mriki diobengaken. Pokoke cekap nggih nedhi nggih napa dandan napa niki napa-napa terus niku.
Melihat potensi produktivitas yang cukup besar dari kain batik yang khas dengan batik.
Cap dan batik tulis di Desa Papringan.
Kantor Perwakilan BI Purwokerto menjadikan batik Banyumas sebagai salah satu topik penguatan UMKM.
Dan sasaran kegiatan PSBI pada 2000.
Kalau dilihat dari apa yang sudah mereka capai, itu sudah luar biasa.
Dari hasil produksinya, dari hasil penjualannya, dari desainnya, mutunya.
Tetapi yang selalu kita tekankan adalah.
Mereka juga harus melihat bagaimana kompetitor mereka.
Selain di Purwokerto, BI juga membina kerajinan sulaman Karawo.
Bekerja sama dengan Pemprov Gorontalo sejak 2009.
Dalam 3 tahun pengembangan klaster Sulaman Karawo, aspek SDM, produksi, pemasaran,
Maupun permodalan dari bisnis ini mengalami perkembangan yang cukup signifikan.

Bantuannya sangat bermanfaat bagi kita dengan adanya pelatihan-pelatihan.
Pengembangan desanya juga sekarang ini sudah bagus.
Berbagai usaha masyarakat yang berhubungan dengan mata rantai sulaman karau pun banyak bermunculan.
Sulaman karawo yang diproduksi oleh para pengrajin di Gorontalo mampu menembus pasar nasional.
bahkan internasional. Beberapa contoh yang sudah kami lakukan.
Adalah misalnya memberikan kesempatan kepada pengrajin karawo untuk mengikuti berbagai macam pameran.
Kemudian kita juga mempromosikan mereka di media-media, baik di radio, TV, atau koran, dan lain sebagainya.
Sebelum binaan BI, saya merasa karawo tidak sangat diminati oleh orang.
Setelah ada binaan Bank Indonesia, kami pengrajin saja merasakan bahwa pemasaran karawo sangat.
Pengembangan UMKM unggulan di daerah merupakan salah satu upaya BI dalam menjaga stabilitas perekonomian.
Dan penciptaan sumber ekonomi baru bersinergi dengan stakeholder setempat.
Termasuk di dalamnya pengembangan produk kerajinan yang mendukung pertumbuhan ekonomi.
Menjadi warisan budaya membanggakan secara kultural dan menyejahterakan secara finansial.